Kita ke Jawa Timur, Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya kembali berduka setelah seorang dokternya meninggal dunia pada Senin pagi akibat terpapar COVID-19.
Puluhan tenaga medis dan akademisi Fakultas Kedokteran UNAIR Surabaya memberikan penghormatan terakhir saat mobil ambulan membawa jenazah Dr. Putri Wulan Sukmawati ke kampung halamannya di Sidoarjo, Jawa Timur.
Prosesi penghormatan dokter kelahiran Malang ini sesuai dengan protokol pemulasaran COVID-19, yakni jenazah tetap berada di dalam ambulans.
Dr. Putri Wulan Sukmawati yang tengah menjalani program pendidikan dokter spesialis ilmu kesehatan anak meninggal dunia di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Direktur RSUD Sutomo Surabaya mengatakan Dr. Putri Wulan Sukmawati meninggal dunia akibat COVID-19.
Dokter yang tak lama lagi akan lulus ini telah menjalani perawatan sejak 17 Juni di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dr. Putri Wulan Sukmawati merupakan keponakan dari Dr. Arif Basuki, dokter anestesi di Rumah Sakit Haji yang juga meninggal dunia akibat COVID-19.
dr putri wulan sukmawati menjalani perawatan sejak tujuh belas juni di rumah sakit dr arief basuki dr anastasi di rumah sakit dr sutomo
Bahwa mari kita menegakkan protokol kesehatan yang sebaik-baiknya. Kita tidak tahu kontaknya di mana, kita tidak tahu kapan kita kena.